Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia News Hour.
Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana bertolak menuju Washington DC, Amerika Serikat pada hari ini.
Untuk menghadiri ASEAN US Special Summit atau KTT khusus ASEAN Amerika Serikat.
Selain bertemu anggota Kongres, Jokowi rencananya juga akan bertemu Presiden Joe Biden.
Wapres Kamala Harris, hingga para CEO besar Amerika, termasuk Elon Musk.
Dari Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Jokowi menjelaskan.
Akan menghadiri rangkaian KTT khusus hingga 13 Mei mendatang.
Di Washington DC, Jokowi dan delegasi akan menghadiri pertemuan dengan sejumlah anggota Kongres.
Para CEO besar Amerika, Wapres Kamala Harris, dan tim perubahan iklim Amerika.
Kemudian Jokowi akan menghadiri pertemuan tingkat tinggi pemimpin ASEAN dan Presiden Joe Biden.
Presiden menyebut saat ini Indonesia menjadi koordinator kemitraan ASEAN.
Untuk itu Indonesia berharap KTT ini akan menghasilkan kerjasama yang dapat berkontribusi.
Bagi perdamaian, stabilitas, dan kemakmuran di kawasan.
Indonesia saat ini memegang koordinator kemitraan ASEAN Amerika Serikat periode 2020.
Indonesia berharap KTT khusus ini akan menghasilkan kerjasama yang
Dapat berkontribusi bagi perdamaian, bagi stabilitas, dan bagi kemakmuran di kawasan.
Dengan ASEAN Outlook on the Indo-Pacific, ASEAN siap bersinergi dengan seluruh negara mitra ASEAN.
Termasuk Amerika Serikat dalam mengembangkan kerjasama yang konkret, yang inklusif, dan saling menguntungkan.